Anda aktif di Facebook. Tahukah Anda bahwa data pribadi Anda berpotensi bocor dan kemudian disalahgunakan?
Terbukti, bara skandal kebocoran puluhan juta data pengguna Facebook di Amerika Serikat diduga menjadi amunisi kemenangan Donald Trump dalam Pilpres Amerika Serikat 2016 silam.
Kini kembali memanas tampaknya.
Kali ini Facebook menghadapi investigasi dari dua regulator sekaligus, Eropa dan Amerika Serikat.
Saham Facebook langsung amblas dalam sehari perdagangan kemarin.
Seperti apa skandal Trump tersandung Facebook?
Saya ulas lebih lengkap untuk Anda pada pagi hari ini.
Kita lihat bersama bagaimana ini menarik ya, dan hari ini menjadi headline di banyak media utama di Amerika Serikat.
Karena ini menarik, Facebook sendiri merupakan perusahaan raksasa teknologi dan menjadi lifestyle ya, the way of life masyarakat kekinian.
Siapa yang nggak punya Facebook?
Selain itu Facebook juga tidak hanya Facebook ya, tapi dia juga memiliki Instagram.
Dan juga WhatsApp.
Jadi ownernya sama adalah Zuckerberg.
Dan kemudian yang terjadi adalah bagaimana Presiden Trump lagi-lagi kali ini diduga ada kecurangan dalam kemenangannya di Pilpres 2016.
Setelah kemudian kita tahu bagaimana Rusia diduga terlibat dalam kemenangan Trump, kali ini Mark Zuckerberg ya.
Dan yang menarik tampaknya hari ini isu ataupun juga godaan tersebut ternyata melumpuhkan kinerja perdagangan saham Facebook.
Facebook dalam perdagangan kemarin.
Dari 177 dolar per unit saham turun menjadi 172,5 dolar untuk perdagangan kemarin.
Hanya dalam sehari.
Bagi perusahaan sebesar Facebook ini menjadi hal yang krusial.
Karena Facebook tidak sendirian.
Facebook nantinya akan mengalami, akan diduga akan juga mendapatkan investigasi lebih ketat lagi.
Dan tentunya apabila hasil investigasi.
Tersebut terbukti akan memberi impact tidak hanya bagi Facebook.
Tapi juga akan ada regulator yang lebih ataupun regulasi yang lebih ketat terhadap perusahaan-perusahaan teknologi.
Terbukti ketika Facebook kemarin anjlok 6,8% diikuti oleh saham-saham yang lain.
Kita lihat bagaimana misalnya Alphabet.
Alphabet, induk usaha Google kemarin juga amblas 3%.
Kita lihat Microsoft juga di atas 1%.
Kemudian kita lihat juga bagaimana Apple kehilangan 1,53%.
Jadi ini dampaknya tidak hanya bagi Facebook.
Karena digadang-gadang perusahaan teknologi adalah sebuah perusahaan kekinian ya.
Jadi mereka itu dibeli oleh futuristik persepsi.
Bahwa mereka punya prospek yang sangat tinggi.
Tapi ketika nanti regulasinya diketatkan.
Apalagi bos-bos perusahaan Facebook ini selalu bertengger sebagai orang terkaya di dunia.
Ketika regulasi diketatkan.
Itu dikhawatirkan akan.
Menurunkan kinerja perusahaan-perusahaan saham teknologi.
Sehingga kemarin amblas semua.
Selain juga karena ada efek The Fed akan menaikkan suku bunga acuan ya.
Tapi paling tidak isu skandal bocornya data pengguna Facebook itu menjadi hal yang sangat diperhatikan oleh investor.
Sehingga melepas melego saham-saham yang mereka miliki.
Baik di Facebook, Alphabet, Microsoft, dan juga Apple.
Dan kemudian kita ingin tahu.
Seperti apa sesungguhnya kronologi?

Sederhananya bahwa kemarin juga sudah dalam sebuah blog resmi Facebook.
Pada hari yang sama.
Mereka langsung membuat pernyataan.
Semacam sebuah jawaban kepada pasar ya.
Daripada liar gitu.
Biasanya korporasi akan seperti itu.
Jadi begini ceritanya.
Pada tahun 2015 sesungguhnya menurut Mark Zuckerberg, dia memberi.
Dia sudah mengetahui ada kebocoran data tersebut.
Jadi 2015 itu ingat ya.
Itu di bawah.
2016 itu adalah pemilihan Presiden Trump.
Kita tahu bahwa pada 2015.
Zuckerberg menyatakan sudah tahu ada data bocor.
Bagaimana bocornya? Jadi begini.
Kalau untuk penelitian.
Perusahaan-perusahaan teknologi itu akan membuka akses.
Dan pada beberapa tahun sebelumnya.
Mendapatkan akses untuk masuk ke 50 juta data pengguna Facebook gitu.
Ya, 50 juta pengguna Facebook.
Kemudian kita bertanya.
Apa sih pentingnya data tersebut?
Untuk ini bos datanya ini.
Kita lihat bagaimana ketika mereka sudah memiliki akses.
Ternyata profesor ini membocorkannya kepada Cambridge Analytica.
Cambridge Analytica ini merupakan tim sukses.
Pilpres Presiden Trump pada tahun 2016.
Lalu untuk apa data tersebut?
Kalau Anda punya Facebook.
Anda suka lihat ada iklan-iklan yang masuk.
Ada suggestion yang dimasukkan pada Anda.
Itu adalah kekuatan.
Jadi begitu Anda di profiling oleh perusahaan-perusahaan teknologi.
Karena dia tahu setiap hari Anda buka kan.
Dia tahu interest Anda ke mana.
Dia tahu Anda akan baca berita tentang apa.
Dia tahu Anda suka makanan apa.
Dia tahu bagaimana bisa memframing atau menggiring opini Anda.
Itu yang berbahaya dari data.
Jadi begitu dia tahu.
Itu adalah cara-cara untuk memprofiling Anda.
Dia tawarkan sesuatu yang pasti akan Anda klik.
Yang pasti akan Anda baca.
Dan itu akan mempengaruhi persepsi.
Data-data 50 juta pengguna Facebook itulah yang digunakan oleh tim ses ini.
Untuk menggelontorkan kampanye-kampanye untuk Trump.
Untuk kampanye kemenangan Trump.
Dan kemudian hal tersebut diduga menjadi salah satu amunisi kemenangan Trump.
Setelah memang beberapa waktu sebelumnya.
Ada juga disebutkan keterlibatan Rusia.
Terkait dengan kampanye Trump di media sosial.
Bahkan Rusia disebutkan menggelontorkan dana yang tidak sedikit.
Untuk membayar iklan-iklan tersebut.
Agar masuk ke wall-wall kita punya Facebook ya.
Dan kemudian Mark Zuckerberg menyatakan akan melakukan review internal dan eksternal yang komprehensif.
Sejauh ini Cambridge Analytica sudah disuspend oleh Zuckerberg.
Karena disebutkan mereka akan melakukan review internal.
Dan kemudian yang dihadapi Zuckerberg tidak main-main.
Karena ternyata dua regulator pemerintah sekaligus.
Yang akan mengusut bocornya 50 juta data pengguna ataupun pemilik Facebook.
Akun Facebook tersebut.
Yaitu Amerika Serikat dan Eropa.
Sekaligus mereka akan mengusut bagaimana Zuckerberg.
Dan kemudian hal ini mungkin secara politik akan menjadi sebuah geger politik yang baru ya.
Tapi paling tidak jangan main-main dengan data pengguna Facebook.
Kita tentunya ya.
Apa yang terjadi pada Facebook ini?
Bukan tidak mungkin.
Akan menjadi inspirasi.
Setiap pemilihan presiden.
Pemilihan politik di setiap negara.
Jadi data yang ingin dimenangkan tinggal ke perusahaan teknologi saja.
Jadi betapa bahayanya ketika data tersebut bisa terjadi di negara-negara berkembang.
Bukan tidak mungkin di Indonesia gitu.
Jadi harus perlindungan data konsumen.
Perlindungan data pemilik akun itu harus benar-benar diyakinkan.
Jadi bola api ada di tangan Zuckerberg saat ini.
Jadi sekali saja dia slip, maka akan sangat berbahaya.
Dan bisa disalahgunakan.
Itu loh yang berbahaya.
Disalahgunakan oleh kepentingan-kepentingan tertentu.
Apalagi kebocoran kebocoran dana yang menurut saya juga tidak bisa ditolerir gitu.
Karena artinya curang kemenangan yang didapatkan.
Tapi itu masih melalui proses investigasi dan Zuckerberg tampaknya harus sekuat mungkin untuk bertahan.
Ditambah lagi kalau ini terrealisasi, investigasi akhirnya membuktikan bahwa memang ada kebocoran.
Proteksi konsumen tidak semaksimal yang seharusnya.
Maka ini akan berpotensi mengetatkan regulasi terhadap perusahaan-perusahaan teknologi yang lain.
Sehingga kita lihat bagaimana persepsi investor tidak begitu baik dengan perusahaan teknologi belakangan ini.
Dan hati-hati, jangan main-main dengan pemegang data global dan juga nasional.